Yakin tidak akan digusur oleh gubernur dan wakil gubernur DKI terpilih.
Warga kembali menempati bekas Kampung Akuarium Jakarta Utara, namun mereka terancam digusur lagi.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pada Selasa sore mengatakan
Sudah menginstruksikan Wali Kota Jakarta Utara untuk segera menertibkan permukiman liar.
Di kawasan yang disiapkan untuk menjadi kawasan wisata budaya dan bahari tersebut.
Aku sih udah bilang wali kota gusur aja.
Kasian sama Pak Anies nanti kalau nggak digusur.
Kapan Pak mau ditertibin, Pak?
Ini janjinya nggak digusur, tentu digusur nggak enak.
Kalau sekarang kan enak bilang, bukan gue yang gusur, Ahok yang gusur kan.
Kapan Pak mau ditertibinnya kapan Pak?
Aku udah minta wali kota tertipin sama Satpol PP.
Saya nggak tahu, tadi Rapim udah minta.
Katanya pekan ini sih, Pak.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi kawasan Kampung Akuarium saat ini,
Sudah ada korespondensi CNN Indonesia Victor Pangaribuan di Kampung Akuarium, Jakarta Utara.
Selamat pagi Victor, bagaimana kondisi saat ini?
Sudah berapa banyak warga yang kembali ke kampung akuarium ini?
Selamat pagi Alfian dan Lady, betul sekali bahwa di Kampung Akuarium
Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara ini memang kondisinya kalau Anda lihat di belakang saya seperti ini begitu.
Ini memang pada tanggal 11 April 2016 tahun lalu ini sudah digusur oleh Pemprov DKI Jakarta.
Namun tak lama sejak penggusuran itu selesai.
Masih banyak warga yang bertahan dan kembali membangun tempat tinggal.
Bangunan semi permanen awalnya hanya tenda-tenda darurat saja.
Tapi lama-kelamaan bangunan-bangunan ini tumbuh begitu banyak.
Begitu di antaranya bangunan yang berdinding triplek dan juga beratapkan terpal maupun seng begitu.
Nah, saat ini memang ada sekitar 169 keluarga yang menghuni Kampung Akuarium Penjaringan Jakarta Utara ini.
Padahal seharusnya kampung ini sudah dikosongkan dari warga.
Kalau Anda melihat tepat di belakang saya, ini adalah salah satu area di mana sempat beberapa waktu kemarin.
Sejumlah warga yang sudah direlokasi ke rusun atau Rusun Marunda dan Rusun Cipinang maupun Rusun Rawabebek.
Ini sempat datang ke sini untuk mengukur sejumlah lahan di sini untuk membangun kembali rumah atau bangunan semi permanen untuk tempat tinggal keluarga mereka.
Namun ditolak oleh warga yang sudah ada di sini terlebih dahulu begitu, Lady dan Alfian.
Ini artinya bahwa 169 warga yang membangun bangunan semi permanen di sini.
Bukan warga yang menerima atau telah menginjakan kaki mereka di rusun-rusun yang sudah disediakan oleh Pemprov DKI.
Namun setelah 2 pekan setelah penggusuran tahun lalu,
Mereka tetap bertahan di sini dan membangun kembali bangunan semi permanen.
Bahkan di belakang saya juga ada masjid yang sebelumnya diruntuhkan.
Ini dibangun oleh warga dengan donasi atau sumber dana donasi dari para donatur begitu.
Mereka juga sudah mempersiapkan nantinya pada bulan Ramadan mendatang mereka ingin tetap berada di sini begitu.
Dan mereka sudah menyiapkan masjid ini untuk dijadikan sebagai tempat sholat, tarawih, dan sebagainya begitu.
Kalau saya mau mengajak Anda bergeser sedikit.
Di wilayah ini, memang sejauh ini Pemprov DKI Jakarta rencananya akan merevitalisasi kawasan ini menjadi kawasan wisata bahari dan juga wisata budaya.
Karena ini letaknya persis berdekatan dengan pelabuhan Sunda Kelapa.
Namun sampai saat ini memang belum terlihat seperti apa perubahannya.
Hanya saja memang sudah dibentengi oleh tanggul setinggi 3,5 meter tembok di belakang saya ini.
Ini adalah untuk melindungi air masuk ke dalam kawasan ini begitu.
Dan memang rencananya Pemprov DKI Jakarta akan membuat
Kawasan ini menjadi kawasan wisata bahari dan juga budaya.
Di mana nantinya akan banyak pelancong yang juga datang ke sini begitu.
Dan nantinya juga akan dibangun pelabuhan khusus untuk kapal-kapal besar seperti kapal pinisi.
Sementara untuk pasar heksagonal yang berada di tengah-tengah permukiman ini saya melihat masih ada begitu atapnya.
Nanti akan diperbaharui kembali begitu, akan dilakukan juga sebagai tempat untuk bagaimana pusat bisnis pariwisata berdiri di kawasan ini begitu.
Nah, saat ini memang menurut pengakuan warga,
Walaupun nanti ada penggusuran kedua kalinya di kawasan ini, mereka mengaku akan tetap bertahan.
Dan tidak akan mau dipindahkan ke rusun mana pun yang sudah disediakan Pemprov DKI.
Seperti kita ketahui, ada 3 rusun yang sudah disiapkan.
Rusun Rawa Bebek, Marunda, dan juga Cipinang.
Namun bagi mereka, mereka memiliki alasan tertentu kenapa mereka masih bertahan di bangunan-bangunan semi permanen di tempat ini.
Karena sebagian besar dari mereka berprofesi sebelumnya sebagai nelayan begitu.
jika mereka dipindahkan ke salah satu rusun mereka akan berpindah ke tempat lain
Akan kehilangan mata pencaharian mereka dan mereka sudah tidak bisa lagi berbisnis.
Karena harus bersaing dengan penduduk atau warga yang sudah menempati rusun lebih dulu begitu.
Nah, kemudian warga juga masih menuntut kepada pemerintah penggantian lahan tempat rumah mereka berdiri dahulu begitu.
Meskipun memang Pemprov DKI Jakarta sudah melansir bahwa lahan ini milik pemerintah.
Namun warga masih menginginkan bahwa luas lahan yang mereka dulu tempati diganti dengan lahan yang baru.
Bukan diganti dengan
Petak atau dua petak rusun saja begitu, Lady dan Alfian.
Jadi nanti kita akan juga melihat bahwa ada begitu optimisme dari warga di sini yang ingin tetap bertahan.
Apabila nantinya memang Pemprov DKI Jakarta akan kembali menggusur kawasan ini.
Dan meratakan bangunan bangunan yang masih ada dan masih kokoh berdiri di sini.
Nah, sampai saat ini memang masih dalam tahap mediasi.
Nanti akan ada mediasi yang ketiga kalinya dari Pemprov DKI Jakarta untuk berdialog secara langsung kepada warga.
Apa yang sebenarnya menjadi keluhan mereka dan
Apa jalan keluar yang tepat bagi mereka begitu.
Dan memang sampai saat ini juga pemerintah Kota Jakarta Utara masih mendata.
Siapa saja yang memiliki kartu tanda penduduk memang berbasis atau mereka tinggal sebagai penduduk DKI Jakarta.
Itu yang akan didata.
Nah, Satpol PP DKI Jakarta juga masih menunggu akurasi dari data-data tersebut.
Sehingga nantinya Satpol PP DKI Jakarta siap untuk melakukan tugas atau tugas dari Pemprov DKI Jakarta.
Apabila nantinya memang akan ada penggusuran.
Rencananya memang pekan ini akan dilakukan penggusuran, namun tetap akan menanti bagaimana kesiapan dari Pemprov DKI Jakarta.
Baik, terima kasih Victor Pangaribuan melaporkan langsung dari kawasan Kampung Akuarium, Jakarta Utara.